Selain merazia pendatang baru, petugas Satpol PP juga melakukan penertiban PKL di sejumlah jalan protokol di Surabaya.
Penertiban dilakukan untuk mengantisipasi PKL-PKL baru pasca Lebaran.
Untuk menekan maraknya PKL liar yang muncul pasca Lebaran, petugas Satpol PP Kota Surabaya Rabu pagi kembali menertibkan pedagang kaki lima yang berjualan di trotoar jalan di sejumlah wilayah.
Salah satunya di Jalan Ahmad Jais, Surabaya. Pedagang yang berjualan di tempat ini langsung ditertibkan petugas.
Namun razia kali ini petugas tidak melakukan upaya paksa menyita lapak PKL. Petugas hanya memberikan peringatan agar PKL tidak berjualan lagi di trotoar.
Kita semaksimal mungkin kita humanis, tapi kita bawa dari anggota kita yang wanita, kita persuasif, kita sosialisasi dulu.
Kalau yang sudah berkali-kali masuk.
Selanjutnya PKL yang ditertibkan diminta untuk pindah ke dalam halaman salah satu ruko yang kosong.
Pedagang mengaku pasrah kendati mereka tidak puas dengan tempat jualan yang baru.
Ya kalau ada apa-apa disuruh pindah sementara, enggak masalah, Pak. Kita kan ya nyari nafkah untuk anak sekolah. Bagaimana kerjaannya cuma ini tok, enggak punya kerjaan lagi, Pak.
Pasca Lebaran, petugas Satpol PP akan terus melakukan razia.
PKL liar untuk mengantisipasi PKL-PKL baru akibat urbanisasi.